Lalu bagaimana dengan kinerja ekonomi Indonesia versi IMF?
Kita langsung lihat datanya berikut ini.
Ini dia IMF menilai ekonomi Indonesia baik atau bisa dikatakan.
IMF mengatakan bahwa outlook ekonomi kita stabil.
Namun IMF memberikan peringatan kepada Indonesia agar waspada terhadap goncangan eksternal.
Seperti kalau kita tahu, apalagi kalau bukan eskalasi perang dagang ya.
Perang dagang antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok.
Kemudian terkait dengan no deal Brexit.
Kemudian juga ada beberapa hal seperti yang juga harus diwaspadai adalah.
Fluktuasi harga emas begitu.
Nah, jadi inilah yang harus diwaspadai oleh pemerintah Indonesia.
Kita tahu sendiri bahwa neraca dagang kita kadang defisit, kadang surplus.
Kita punya datanya berikut ini.
Kita lihat untuk pertama adalah tren pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2014 hingga 2020 begitu.
Ini proyeksi ya, proyeksi yang diberikan oleh IMF.
IMF mengatakan ekonomi Indonesia stabil, kenapa?
Karena dianggap Indonesia ini mampu untuk menakar gejolak ekonomi global yang saat ini sedang terjadi tadi.
Yang saya katakan perang dagang, kemudian juga harga emas dan juga no deal Brexit itu tadi sendiri.
Dan kalau kita melihat IMF sendiri, sebelum IMF ada World Bank.
Ini untuk pertumbuhan ekonomi global ya.

Tak heran kemudian juga.
Berikutnya, IMF juga memangkas pertumbuhan ekonomi global.
Nah, angka ini juga diikuti oleh pemangkasan proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Begitulah. Inilah angka proyeksi pertumbuhan ekonomi kita yang tadi IMF masih mengatakan bahwa stabil ya.
Ini masih dikatakan stabil dan tadi IMF memuji kinerja data ekonomi kita di tahun 2018.
Karena defisit transaksi berjalan juga diperkirakan akan menyempit oleh IMF di tahun 2019 ini.
Kita lihat tren neraca perdagangan.
Kita berbicara soal perdagangan berarti kita berbicara soal neraca dagang.
Neraca dagang yang kemudian akan berpengaruh terhadap current account deficit atau defisit transaksi berjalan.
Nah, kemudian IMF memperkirakan bahwa defisit transaksi berjalan kita ini bisa menyempit.
Nah, kita lihat ini neraca tren.
Neraca perdagangan kita dari tahun 2014 sampai tahun 2018 dulu.
Jadi yang hijau ini artinya surplus.
Nah, kalau yang di bawah ini artinya defisit begitu ya.
Nah, kemudian apa yang menyebabkan defisit tadi saya katakan?
Yang menyebabkan defisit adalah apabila impor kita lebih besar daripada ekspor.
Nah, kemudian inilah yang mendorong ke defisit transaksi berjalan.
Tapi kalau kita berbicara soal defisit transaksi berjalan sendiri.
Ini tidak serta merta hanya membahas soal neraca dagang saja.
Tapi juga ada faktor lainnya seperti aliran modal masuk atau investasi masuk dari asing.
Aliran asing ini modal asing masuk dan keluar.
masuk dan keluar
Masuk dan keluar ini juga akan mempengaruhi keadaan defisit transaksi berjalan dan juga neraca dagang kita.
Dan IMF mengatakan bahwa memang diproyeksikan pada tahun 2019 dan tahun 2020 ini.
Konsumsi masyarakat Indonesia akan meningkat begitu sih.
Sehingga bisa menakarlah yang saat ini sedang terjadi di ekonomi global.
Jadi neraca dagang kita akan disupport atau ditunjang dengan konsumsi masyarakat yang meningkat di tahun ini.
Selanjutnya adalah tren inflasi 2014.
Standar deviasi atau plus minus satu begitu.
Ini artinya inflasi yang terjadi masih dalam batas normal.
Atau bisa dikatakan bahwa inflasi kita di tahun 2019 secara year on year masih stabil.
Saya pernah mengatakan bahwa inflasi ini harus tetap terkontrol.
Artinya inflasi tidak boleh terlalu tinggi, inflasi tidak boleh terlalu tinggi dan tidak boleh terlalu rendah.
Karena kalau inflasi terlalu tinggi, ini akan menekan daya beli masyarakat.
Tapi kalau misalnya inflasi terlalu rendah, ini akan menekan pertumbuhan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi ya.
Jadi kalau misalnya kita terus menjaga harga barang terlalu murah, ternyata pertumbuhan ekonomi kita juga akan terpangkas.
Maka dari itu pemerintah harus bisa mengontrol.
Kita lihat kemudian fluktuasi rupiah di 2014 hingga 2018, kenapa kemudian IMF mengatakan outlook ekonomi kita stabil.
Kita lihat di sini tahun 2014 nilai tukar rupiah ada di 12.435 rupiah.
Nah, kemudian tahun 2018 ini terus berfluktuasi begitu tahun.
2018 ada di 14.390 saat ini di pasar offshore.
Dan kalau kita berbicara soal fluktuasi rupiah, artinya kita berbicara soal bagaimana bank sentral menakar gejolak ekonomi yang menerpa nilai tukar mata uang Garuda terhadap greenback atau dolar Amerika Serikat.
Amerika Serikat sendiri saat ini sudah memangkas suku bunga acuan The Fed.
Nah, ternyata akhirnya The Fed yang memangkas suku bunga acuannya lagi ini masih dianggap di luar ekspektasi pasar.
Karena kenapa? Karena pasar keuangan mengharapkan bahwa The Fed ini bisa memangkas suku bunga acuan lebih agresif lagi tahun 2019.
Pemangkasan suku bunga acuan ini yang kemudian juga mendorong bagaimana kebijakan Bank Sentral Indonesia, yaitu Bank Indonesia, untuk juga memangkas atau menahan suku bunga acuan Bank Indonesia yang saat ini di level
Yang berpengaruh terhadap suku bunga acuan.
Dan tidak hanya soal suku bunga acuan dari bank sentral saja yang mempengaruhi nilai tukar rupiah pada saat ini, tapi juga bagaimana tadi saya sempat katakan bahwa Indonesia harus berhati-hati dengan adanya no deal Brexit atau Brexit dengan tanpa kesepakatan.
Karena jika Brexit tanpa kesepakatan benar-benar terjadi, nilai pound sterling akan jatuh begitu, dan kemudian Inggris sebagai salah satu mitra dagang utama Indonesia juga akan mengalami goncangan dan akhirnya berpengaruh juga terhadap nilai tukar rupiah.
Begitu. Selain itu juga.
Bagaimana kalau kita sama-sama tahu rupiah ini harus benar-benar dikontrol karena ada tiga instrumen begitu ya untuk mengontrol pertumbuhan ekonomi kita, dari stabilisasi saham, kemudian surat berharga negara, dan juga nilai tukar mata uang atau rupiah.
Waspada juga dengan fluktuasi harga emas dan juga defisit neraca dagang, karena neraca dagang yang disupport dengan defisit migas begitu, ini akan mempengaruhi nilai tukar rupiah.
Kenapa? Karena Indonesia adalah net importer.
Kita, negara kita net importir bagi migas atau minyak.
Bumi begitu. Jadi.
Inilah yang kemudian juga berpengaruh. Apabila dolar Amerika Serikat naik, artinya harga minyak naik, dan itu kita sebagai net importer migas, di mana neraca dagang migas ini selalu memberatkan neraca perdagangan kita, otomatis akan mempengaruhi nilai tukar rupiah.
Ya, itu dia tadi bagaimana proyeksi pertumbuhan ekonomi kita dari tahun 2014 hingga 2020 dipuji oleh IMF, namun kita harus tetap waspada dengan adanya gejolak ekonomi global yang sedang terjadi dan kita sama-sama pantau lagi bagaimana situasi makroekonomi saat ini sehingga nilai tukar kita.
Terjaga, indeks harga saham kita terjaga, dan juga semua indikator ekonomi tetap terkontrol dengan baik sehingga angka kemiskinan juga diharapkan bisa terputus atau berkurang begitu ya.